Laga final Piala Presiden 2018 diwarnai kericuhan yang sempat terjadi di Plaza Timur Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Para penonton yang tidak memiliki tiket memaksa masuk dan menjebol pagar.
Kericuhan terjadi di sela-sela pertandingan saat Persija unggul 1-0 dari Bali United di final Piala Presiden.
Beberapa orang supporter berhasil melewati pagar pembatas dan berlari menuju pintu masuk stadion.
Aksi kejar-kejaran antara polisi dan supporter terjadi di zona 6, Plaza Timur Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Penonton yang tidak memiliki tiket ini sempat melempari polisi yang berjaga.
Karena suasana semakin tidak terkendali, polisi menembakkan gas air mata untuk memukul mundur suporter yang terus memaksa masuk.
Kedewasaan suporter sepak bola Indonesia kembali diuji setelah Stadion Gelora Bung Karno dipercantik.
Nyatanya tidak membuat suporter turut menjaga keutuhan fasilitas umum berskala internasional ini.
Laga final Piala Presiden Persija melawan Bali United diwarnai aksi pengerusakan oleh ulah oknum supporter yang mencoba merangsek masuk saat pertandingan berlangsung.
Pihak keamanan gabungan yang terdiri dari TNI dan Polri cukup kewalahan.
Saat menghalau aksi pengerusakan yang dilakukan suporter sepak bola.
Kondisi ini diperburuk dengan sampah yang berserakan di seluruh penjuru Plaza Timur hingga Utara.
Selain kurangnya kedisiplinan supporter, hal ini juga dikarenakan jumlah petugas kebersihan yang tidak memadai.
Kondisi ini terjadi saat Indonesia sedang menjaga reputasi sebagai menjadi tuan rumah Asian Games.